Jadi ketika diamankan.
Yang bersangkutan memang.
Telah selesai menggunakannya, ya. Tidak ada perlawanan. Ya, ya.
Kita hanya menyampaikan apa yang kita dapatkan dari hasil pemeriksaan, oke ya.
Bagaimana? Dia mengalami kecelakaan. Kecelakaan. Cukup ya?
Saya tidak mengatakan sudah mengintai lama. Jadi siapa pun yang kita peroleh informasi tentunya.
Akan kita tindak lanjuti, ya. Informasi dari masyarakat.
Nah, untuk bagaimana dia menghubungi V dan sebagainya masih dalam pendalaman kami, ya.
1 gram, 1,06 ya.
Dia sudah sebagian sudah dikonsumsi sedikit.
Betul. Jadi gini, dia sudah memakai, kemudian diamankan, ditemukanlah 1,06 ya.
Masih kita tanyakan ya, masih kita tanyakan. Kita nggak bisa tahu berapa banyak yang sudah dikonsumsi.
Mau terus sama saya atau mau nanya dia?
Ayo, ada pertanyaan lagi? Saya kira.
Cukup ya. Ya, setelah itu ya. Ya.
Tidak ada, ya. Ingat, kita tidak mentarget siapa pun, oke? Begitu ada informasi kita tindak lanjuti.
Kemudian ini hasilnya. Gitu ya. Cukup ya. Kita tetap melakukan pencegahan, kita juga tidak pernah.
Seperti saya sampaikan tadi, tidak mentarget profesinya, ya. Kebetulan informasi.
Masyarakat, siapa pun itu pasti kita tindak lanjuti. Ini adalah hasil pengembangan dari informasi yang
Kita temukan, yang kita dapatkan. Begitu ya, sementara mungkin silakan kalau ada yang Mungkin.
Dari pengacara ya. Ya. Langsung aja. Tidak ada pertanyaan. Saya.
Pertanyaan, tapi ada yang mau disampaikan oleh beliau. Terima kasih. Saya bersalah dan saya menyesali apa.
Yang sudah terjadi. Sekaligus saya mengajak siapa pun yang masih menggunakan narkoba untuk
Segera berhenti. Saya adalah contoh.
Contoh yang tidak perlu diikuti dan tidak perlu diulangi lagi. Terima kasih.
Ya, rekan-rekan, terima kasih atas pelaksanaannya selama.